Jaksa Agung akan membentuk tim mencari fakta untuk menyidik dugaan keterlibatan oknum jaksa dalam jaringan perdagangan narkotika Freddy Budiman.
Dalam keterangannya, Jaksa Agung M. Prasetyo menyatakan pembentukan tim di internal kejaksaan tidak bermaksud menangkal hasil temuan tim mencari fakta yang lebih dulu dibentuk kepolisian dan Badan Narkotika Nasional.
Jika ditemukan keterlibatan oknum jaksa, M. Prasetyo menjamin pihaknya akan memberikan sanksi tegas.
Kita mencari dulu kebenarannya seperti apa. Saya juga belum tahu sumber informasi dari Pak Effendi Gazali dari mana.
Saya katakan dalam penjelasan saya itu tidak mustahil mungkin dari pihak-pihak yang terlibat jaringan itu sendiri.
Karena jaksanya tidak mau diajak berkompromi, tidak mau diajak kerjasama.